Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Tjahjo Kumolo menilai wajar tentang larangan bercadar untuk para aparatur negara di Kementerian Agama.
Walaupun begitu, Cahyo tidak akan mengeluarkan edaran tentang pelarangan cadar karena setiap kementerian punya aturan masing-masing tentang etika berpakaian pegawainya.
Mantan Menteri Dalam Negeri ini yakin pelarangan ini tidak akan menimbulkan polemik.
Harus punya aturan. Mohon maaf, orang mau bercadar di rumah boleh.
Tapi kalau dia pegawai saya, terus bercadar, terus saya mau lihat gimana ya, ya saya kan punya aturan loh.
Jadi Bapak sebagai Menpan RB akan membuat surat edaran atau untuk PNS? Oh, enggak,
Itu masing-masing kepala instansi, masing-masing kepala daerah kan juga sama juga.
Bikin perda, bikin apa kan itu aja. Sah-sah.
Tapi kalau di internal Kemenpan RB gimana, Pak? Apakah akan mengeluarkan imbauan?
Selama ini kemarin saya apel, ketemu semua staf, semua pakai normal semua.
Khas Indonesia aja. Yang pakai peci pakai peci, pakai jilbab pakai jilbab.